Pelapor kasus salah transfer BCA Nur Huzaimah mengaku kesalahan transfer terjadi pada 11 Maret 2020.
Ketika seorang nasabah melakukan penyetoran clearing Bank Indonesia kepada teller.
Ternyata teller salah memasukkan nomor rekening penerima uang.
Nur Huzaimah lantas mentransfer dana tersebut.
Belakangan, nasabah yang seharusnya menerima uang memprotes kesalahan transfer tersebut.
Nur Huzaimah yang saat itu masih berstatus sebagai pegawai BCA.
Kemudian mendatangi rumah Ardi Pratama dan meminta uang salah transfer sebesar 51 juta rupiah dikembalikan secara tunai.
Namun menurut Nur, Ardi bersikukuh dirinya tidak bersalah dalam kasus ini.
Hingga 6 bulan berlalu, menurut Nur, tidak ada upaya pengembalian uang dari Ardi kepadanya.
Hingga akhirnya pada 31 Agustus 2020, kasus ini dilaporkan ke Polrestabes Surabaya.
Nur Huzaimah tidak membantah jika terdakwa pernah menyatakan akan mengembalikan uang dengan cara dicicil.
Namun ia meminta pengembalian uang.
Harus secara tunai.
Karena depan sudah keliru, belakang pun keliru, dan saya juga lolos pada kekeliruan itu. Kita ngomong baik-baik, teman saya ngomong baik-baik, "Pak, ini ada kekeliruan transfer, mohon minta dikembalikan karena ini kan juga bukan uangnya Bapak." Tapi dia bilang, "Kan nggak, saya nggak salah, saya nggak salah." Hanya itu dia yang bersikukuh ke situ.
Terkait pasal yang dikenakan kepada terdakwa.
Yakni pasal 85 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2011.
Tentang kesengajaan menguasai atau mengakui dana hasil transfer yang diketahui bukan haknya.
Penasehat hukum pelapor menyatakan pasal tersebut bisa digunakan untuk pelaporan individu.
Tidak hanya korporasi.
Kepada masyarakat itu adalah menjelaskan tentang faktanya.
Polisi yang punya kewajiban memasukkan ke pasal berapa.
Oleh polisi dimasukkan kepada pasal 5.
Undang-undang tentang transfer dana yang ancamannya 5 tahun dan denda sama dengan 5 miliar. 85, 85, pasal 55.
Sebelumnya, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya telah menolak seluruh eksepsi terdakwa Ardi Pratama.
Majelis hakim beranggapan Ardi Pratama tidak memiliki itikat baik untuk menyelesaikan kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.